Di tengah maraknya kasus pungli di sejumlah lembaga, ternyata ada juga aparat yang tetap berusaha mencari rezeki dari jalan yang halal di Jombang.
Demi menghidupi keluarga, seorang polisi memilih berjualan bumbu masak.
Bagaimana cerita perjuangannya? Berikut liputannya.
Beginilah aktivitas sehari-hari Hamim, salah satu anggota kepolisian Resor Jombang.
Sejak pukul 3 dini hari, ia sudah memacu sepeda motornya sambil mengangkut 1 kuintal lebih bumbu dapur dari rumahnya di Sidoarjo menuju sejumlah pasar di Kabupaten Jombang.
Di antaranya adalah di Pasar Kota Mojo Agung, Pasar Kecamatan Peterongan, Pasar Kecamatan Ploso, dan hingga Pasar Kecamatan Jogoroto.
Sesampainya di pasar, anggota polisi berpangkat Aibtu ini langsung memikul sendiri bumbu-bumbu masakannya untuk ditawarkan dan diantar kepada para pedagang.
Bagi para pedagang, kehadiran polisi penjual bumbu ini sudah tak asing lagi karena Aibtu Hamim sudah berjualan bumbu dapur sejak tahun
2003. Aibtu Hamim mengaku nekat bekerja menjadi penjual bumbu dapur karena pada awal ia menjadi polisi, gaji polisi masih sangat minim dan tidak cukup untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Namun meski saat ini gajinya sudah tergolong layak, Aibtu Hamim memilih tetap menekuni profesi sampingannya tersebut.
Untuk menunjang perekonomian keluarganya di rumah. Saya samping sebagai anggota polisi yang saya
Laksanakan mulai tahun 85.

Di samping itu saya juga punya kegiatan lain yang tidak mengganggu kedinasan saya sebagai anggota polisi, yaitu saya jual bumbu masak.
Setelah berjualan bumbu selesai, sekitar pukul 6 pagi.
Aibtu Hamim bergegas ke musola pasar.
Ia pun berganti baju dan mengenakan seragam dinasnya sebagai anggota Polri.
Dengan keranjang di motornya, Aibtu Hamim kemudian langsung meluncur ke tempat dinasnya di Mapolsek Wonosalam, Jombang.
Di Polsek yang berada di lereng Gunung Anjasmoro ini, Aibtu Hamim biasa menjalankan tugasnya sebagai anggota polisi.
Mulai dari apel, memantau situasi atau melayani warga yang akan melaporkan kejadian atau peristiwa.
Dengan kerja kerasnya ini, Aibtu Hamim berharap akan mampu menginspirasi teman.
Temannya sesama Polri agar tidak malu menjalankan usaha apa pun, yang penting tidak mengganggu tugas dan rezekinya halal.